Rupanya dia tahu ada yang membuntutinya.
Ini pasti kalah ya. Jangan sembarangan.
Aku baik-baik saja.
Ilmu orang itu lumayan tinggi juga.
Hampir saja aku mati konyol dibuatnya.
Sebenarnya siapa dia.
Ternyata kita belum ada apa-apanya, adikku.
Di Nusantara ini masih banyak orang sakti.
Harus bicara apa nanti kita kepada suhu di sana?
Jangan patah semangat, Kak.
Ilmu kita hebat.
Masa melawan rakyat biasa saja kita kalah?
Pasti ada yang salah.
Ada yang salah dengan kalian.
Bumbu yang sama.
Belum tentu menghasilkan masakan yang sama enaknya.
Itu semua tergantung siapa yang mengolahnya.
Belajarlah dari pengalaman.
Kalian akan tahu jawabannya.
Ada apa, Mahesa?
Katanya aku bisa mengalahkan Kian Santang.
Kenapa aku masih bisa dikalahkan?
Kamu tuh orang yang gak sabaran, Mahesa.
Kamu itu baru dapat ilmu dasar dari aku.
Sudah berani kamu melawan Kian Santang.
Aku ingin secepatnya mengalahkan anak itu.
Asal kamu mau belajar lagi lebih keras.
Aku siap berlatih.
Asal bisa mengalahkan Kian Santang.
Itu anak pintar.
Apa aku sudah bisa mengalahkan Kian Santang?
Agar perampok sakti itu hengkang dari Pajajaran.
Dia akan menjadi saingan dan juga musuh besarku.
Tapi aku harus tahu apa kelemahannya.

dan menangkan aku
dan menangkan aku
Di mana perampok sakti itu berada.
Rupanya ada yang mau sok jadi jagoan, ah?
Kenapa Kisanak mencari keributan di kampung kita ini?
Aku mencari seorang bijak.
Yang bisa menjawab pertanyaanku.
Apakah dosa-dosaku yang sudah menumpuk ini?
Masih bisa diampuni.
Kenapa Kisanak bertanya seperti itu?
Karena aku ingin tahu.
Aku ini seorang perampok.
Yang sudah membunuh banyak orang.
Di sini ada orang bijak yang bisa menjawab pertanyaanku.
Kami tidak paham soal itu.
Lebih baik Kisanak bertanya kepada Kiai Haji Hasanuddin.
Perampok sakti itu sekarang malah ingin bertobat.
Malah sekarang dia ingin bertemu dengan Kiai Hasanuddin.
Kalau Kiai Bangkotan itu berhasil menyadarkannya.
Ini akan lebih berbahaya bagiku.
Lebih baik dia menjadi perampok sakti seperti sekarang ini.
Ini tidak boleh dibiarkan terjadi.
Keluar kamu, Kiai Hasanuddin.
Ada apa, Paman?
Hei bocah, mana Kiai Hasanuddin?
Kakek Hasanuddin sedang pergi.
Di mana Kiai Hasanuddin?
Kakek Sonudin sedang pergi.
Biasa. Aku tidak boleh kalah.
Urusan ini.
Paman, sepertinya paman ada masalah.
Mungkin aku bisa bantu.
Kamu masih bocah ingusan.
Tidak akan pernah paham dengan urusanku.
Sudah! Cepat panggil Kiai Hasanuddin.
Suruh dia keluar.
Maaf, Paman, Kakek Hasanuddin tidak ada.
Dari tadi kamu bilang Kiai Hasanuddin tidak ada, tidak ada.
Sudahlah, aku pergi saja.
Tidak ada seorang.
Pun yang bisa memberikan jawaban.
Lebih baik aku seperti ini saja.
Singa Maruta, si perampok sakti tanpa tanding.
Aku harus mencari orang lain.
Tidak mungkin hanya ada satu orang bijak di negeri ini.
Tidak mungkin! Tidak mungkin!
Sepertinya ada yang mengikutiku.
tidak ada makasih keadaannya

Rupanya dia tahu ada yang membuntutinya.
Aku tidak akan melepaskanmu.
Lumayan juga kecepatannya.
Aku masih
Si berokokok kepala kucang.
Ke mana dia pergi?
Aku muak berhadapan dengan pengecut.
Aku mengikutimu bukan untuk mencari masalah.
Tapi aku ingin mengajakmu untuk bekerja sama.